Sekilas tak ada yang berbeda pada perempuan yang satu ini.
Senyumnya ramah, perangainya lembut.
Aura keibuannya jelas terpancar, memberikan kenyamanan bagi anak-anak di sekitarnya.
Dialah Dita Anggraini, sosok perempuan tegar berusia 29 tahun dengan kisah hidup tak biasa.
Sepuluh tahun silam Dita mendapati ada yang berbeda pada dirinya.
Awalnya itu kan USG transvaginal juga gitu kan, terus cek kromosom, terus harusnya memang ada MRI juga untuk mengetahui kondisi ginjalnya baik atau enggak gitu kan.
Sampai akhirnya keluar surat diagnosa itu.
Sama waktu dulu kan bukan sindrom MRKH kan, pertama saya dapat diagnosanya itu agenesis uterus itu.
Sindrom MRKH adalah gangguan yang terjadi pada sistem reproduksi perempuan.
Rahim dan vagina tidak berkembang atau bahkan tidak ada.
Harapan untuk mendapatkan keturunan dari rahimnya sendiri sirna seketika.
Kekecewaan dan frustasi membuat Dita sempat menggugat takdir Tuhan.
Mungkin karena saya juga mikir ya udahlah, mikir untuk udah nggak usah nikah aja deh kayaknya.
Karena kita tahu nih di depan bakal ada rintangan apa lagi.
Kayak udah tahu emang ya udah gue nggak bisa ngasih keturunan kok gitu kan.
Terus nggak tahu, mungkin balik lagi ke takdir kali ya.
Dan emang kita sama-sama orang yang, maksudnya beliau pun salah satu yang emang ngebuat saya tuh selalu berpikiran positif aja gitu.
Sebagai istri juga dia strong.
Harus ngelayanin apa kebutuhan saya dia kerjain.
Strong juga menghadapi takdir.
Udah otomatis itu ya.
9 tahun berumah tangga, Dita dan Fahmi senantiasa saling menopang.
Mereka tak mau terus menyesali nasib.
Pasangan ini justru menyibukkan diri dengan
Yayasan Laskar Bintang yang mereka bangun pada 2000.
Yayasan ini bergerak di bidang sosial yang berfokus pada pendidikan dan santunan bagi anak-anak yatim dan duafa.
Kepasrahan Dita dan suami memberi banyak kejutan indah.
Di tahun kelima pernikahan, seorang ibu mempercayakan bayi perempuannya untuk dirawat Dita dan Fahmi.
Bayi perempuan cantik yang mereka beri nama Starla Kiana Senja ini seketika merubah kehidupan mereka.

Saya selalu menganggap bahwa emang Kiana itu salah
saya selalu menganggap bahwa emang kiana itu salah satu

Benar-benar buat saya dan suami gitu.
Dan berharap bahwa bukan cuma berkah buat kita berdua, tapi juga berkah buat di sekitarnya gitu.
Banyak berkah-berkah di hidup kita tuh yang mungkin datangnya jalurnya dari dia gitu.
Entah dari Dita atau dari Kiana ya.
Sosok Dita Anggraini mengajarkan kita banyak hal.
Bahwa hidup bukan hanya soal menggugat apa yang tidak kita miliki.
Tapi apa yang bisa kita beri.
Bahwa limpahan cinta dan kasih sayang tulus bisa menjadikan siapa saja seorang ibu.